Good morning! Akhirnya dapat tiket dan juga gelang buat kita main di Trans Studio Cibubur.
Di sini wahananya tuh katanya seru-seru banget dan ada salah satu teknologi dari salah satu wahana di sini itu yang baru cuma ada satu di Indonesia.
Penasaran banget kan? Langsung aja kita main.
Untuk bermain di sini, Anda harus merogoh kocek Rp275.000 pada saat hari kerja atau Rp375.000 pada akhir pekan.
Dengan menyuguhkan 4 zona yang menarik, Trans Studio Cibubur wajib dikunjungi.
Untuk Anda yang ingin berlibur.
Pertama, saya mencoba wahana bumerang Hypercoaster.
Roller coaster yang terletak di ketinggian 5 lantai menyuguhkan pemandangan kota yang sangat cantik.
Namun jangan tertipu ya, karena wahana ini cukup ekstrim.
woooah dia mundur
Oh my God. Oh my God. Saya Ayla.
Saat menaiki wahana ini saya cukup terkejut karena kecepatannya mencapai 75 km per jam dengan rel yang meliuk-liuk.
Untuk para wanita, siap-siap rambutnya berantakan nih kalau naik wahana yang satu ini.
Walaupun ekstrim, ternyata wahana ini cukup diminati pengunjung loh.
Boomerang Coaster yang paling seru.
kenapa kamu pikirkan coaster ini
Menantang aja sih.
Wahana selanjutnya yang saya jajal adalah Formula Car.
Di mana kita bisa berkompetisi dengan teman-teman.
Go kart di sini juga nggak sembarang go kart loh. Kenapa?
Soalnya biasanya kalau misalnya di tempat go-kart lain itu,
Itu kan menggunakan bahan bakar bensin ya.
Jadi ada emisinya.
Nah, kalau misalnya di Trans Studio Cibubur ini,
Pakainya listrik, jadi no emisi, ramah lingkungan.
Berkompetisi di sini sangat seru loh.
Selama 4 menit kita disuguhi banyak tikungan tajam dan juga kecepatan yang tinggi.
Tentunya membuat adrenalin kita berpacu cepat.
Namun sayang nih, karena kurang jago, go-kart saya berbalik di tikungan kedua.
Jadinya kalah deh.
Tak hanya sebagai hiburan, Trans Studio Cibubur juga menyediakan wahana edukasi untuk anak-anak.
Wahana ini dikemas secara interaktif seperti permainan bola air dan gelembung sabun.
Yang dekat dengan kehidupan kita sehari-hari.
Ada yang membuat saya terpana, yaitu Gravitron.
Wahana ini berbentuk tabung.
Yang diputar dengan cepat.
Bagaikan blender dalam sudut kemiringan tertentu.
Menggunakan hukum fisika gaya sentripetal,
Membuat kita melayang melawan gravitasi dan menempel di dinding wahana.
Layaknya superhero Spider-Man.
Kalau ngomongin yang canggih-canggih,
Wahana Pacific Rim juaranya.
Wahana ini menggabungkan alur cerita, dark ride, dan immersive 4D.
Yang menggunakan teknologi terbaru dan tercanggih di Indonesia.
Okay, Pacific Rim, basically we can compare with the ride what we see in Universal Studio.
It's a Transformer or a Spider-Man.
We have basically the best technology on driving vehicles on this ride.
Tanpa perlu berlama-lama, kita langsung saja masuk ke arena.
Belum naik arena saja, udah terasa suasana teror kaiju.
Semakin membuat saya penasaran.
Dalam wahana ini kita akan bekerja sama dengan para robot Pacific Rim.
Untuk menyelamatkan kota Jakarta yang tengah diserang oleh monster kaiju.
Dimulai dari kereta yang bergerak pelan.
Dan memperlihatkan animasi Jakarta yang porak-poranda.
Tak hanya itu, kereta yang kita naiki juga diguncang.
Layaknya terkena api yang diakibatkan oleh monster.
Karena keretanya berhenti di tengah permainan.
Dan saya diinstruksikan untuk berjalan kaki menyusuri lorong-lorong gelap.
Masuk berita CNN. Ayo kita lagi.
Jalan ini lidahnya kaiju.
Becek guys.
Karena ini kita di dalam mulutnya kaiju.
Jadi agak-agak becek ya.
Setelah bergabung dengan para robot Pacific Rim.
Serta membantu mereka untuk menjaga kota.
Akhirnya kita bisa mengalahkan monster kaiju.
Dan permainan pun berakhir.
Untuk yang ingin berkunjung, jangan ragu ya.
Karena protokol kesehatannya sangat ketat dan terjaga.
Kami memastikan seluruh pengunjung yang masuk itu harus.
Scan untuk QR Peduli Lindungi.
Sehingga dipastikan memang dalam kondisi sehat.
Setelah bermain seharian, saatnya kita nonton.
Parade kelas dunia.
Dalam parade ini kita bisa melihat semua karakter yang ada di wahana Trans Studio Cibubur.
Seperti alien taksi dan juga T-Rex.
Jika Anda mau menonton, parade ini diselenggarakan di area stunt show di Amphitheater.
Trans Studio Cibubur dan CNN Indonesia merupakan anak perusahaan CT Corp.
Main di sini tuh gak bisa dilupain saking serunya.
Tadi wahananya banyak banget.
Dan juga seru-seru banget.
Jadi saya mau pilih-pilih dulu ya nih.
Tim Liputan, CNN Indonesia.